Menjelang pengibaran bendera merah putih dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia,
Calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka ini bersolek dan penampilan mereka pun berubah.
Putra dengan rambut ala militer, sedangkan para putri dengan rambut pendek.
Berikut liputan keseruan Capaska Nasional saat melakukan sesi potong rambut.
Putra dan putri dari 34 provinsi di seluruh Indonesia ini.
Dijadwalkan mengikuti kelas penampilan dan yang paling ditunggu-tunggu adalah momen potong rambut.
Ya, memiliki rambut baru dengan gaya ala tentara ini tidak terhindarkan bagi Capaska putra maupun putri.
Deno dan Uri, putri asal Papua dan Papua Barat ini memiliki tekstur rambut yang khas.
Mereka pun mengaku senang dengan momen make.
mereka memiliki menyebutnya momen makeover ini
Capaska Nasional Putri yang berjilbab pada tahun 2019 ini lebih banyak.
Mereka pun diberi pilihan untuk memotong rambut atau tidak memotong rambut.
Terserah dari pilihan pribadi sendiri mau potong apa enggak.
Kalau saya mau potong rambut, Kak.
Soalnya kan ini sekali seumur hidup aja lah, nggak apa-apa.
Biar jadi kenang-kenangan di Paskibraka.
Tidak terkecuali untuk Capaska Putra.
Mereka pun mengaku gaya rambut yang baru ini membuat mereka terlihat kompak dengan timnya.
Senang. Tapi sedih nggak dipotong habis Kalau sedih.
Tidak, sudah terbiasa juga.
Iya, biasa juga potong pendek ya.
Kalau sedih ya sedikit karena ini yang baru pertama kali.
Iya. Kompak kita.
Nggak usah kangen-kangen.
Kalau misalnya kangen, mungkin nanti kalau udah keluar dari sini malah kangen sama kawan, bukan sama rambut.
Capaska Nasional 2019 ini sudah kompak dengan penampilan dan gaya rambut barunya.
Kompakan ini akan terus dilanjutkan hingga nanti saat mengawal pengibaran Sang Saka Merah Putih.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.